Malam nanti memang Timnas Garuda Muda akan menghadapi Malaysia di partai semifinal SEA Games 2017 di Stadion Shah Alam, Kuala Lumpur.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi berharap timnas Indonesia bermain tenang dan memenangkan laga. Ya.
Selain itu, Imam Nahrawi juga meminta agar para suporter Indonesia berlaku sportif tanpa menyajikan lagu bernada rasis saat pertandingan.
Tidak ada kata lain kecuali harus menang. Waktunya sambil jalan aja deh, sambil jalan aja ya. Tapi harus sabar, tidak boleh kepancing emosi, tidak boleh Sambil jalan aja ya. Sambil jalan aja. Sambil jalan aja. terprovokasi.
Harus sabar, harus sabar. Saya melihat semalam masih ada yang kepancing, di detik-detik terakhir masih ada yang kepancing.
Termasuk supporter. Supporter, saya kira supporter Indonesia harus menjadi contoh.
Tidak boleh menyanyikan lagu.
Lagu rasial, lagu-lagu atau nyanyian-nyanyian yang merusak hubungan kita dengan Malaysia dan negara-negara yang lain.

Supporter Indonesia harus menjadi contoh yang baik, tidak boleh terprovokasi, harus sabar.
Dan tentu saja laga yang ditunggu-tunggu masyarakat Indonesia di SEA Games 2017.
Ialah Indonesia versus Malaysia yang akan berlangsung malam nanti pukul 19.45 menit waktu Indonesia Barat.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Kuala Lumpur, Malaysia.
Selamat pagi Dika, Dika yang bisa Anda laporkan jelang pertandingan El Clasico.
Nanti malam ini Indonesia lawan Malaysia juga kita minus 3 pemain pilar utama kita, Dika, silakan.
Ya, betul sekali Hanum dan Rian, Indonesia nanti malam tidak akan diperkuat oleh kapten tim Hansa Muyama Pranata.
Muhammad Hargianto yang juga sudah mencetak satu gol dan juga Marinus Wanewar yang ketiganya mendapatkan akumulasi kartu kuning pada pertandingan sebelumnya.
Pada pertandingan terakhir melawan Kamboja pada beberapa 2 hari yang lalu.
Dan ini tentu menjadi sebuah kerugian untuk tim asuhan dari Louis Mia, mengingat Hansamu dan Hargi serta Marinus adalah pemain inti yang bahkan Hansamu Yama ini selalu bermain 90 menit dan tidak pernah terkena rotasi seperti di lini-lini lainnya.
Seperti di lini fullback kanan atau kiri, ataupun juga lini tengah dan juga lini depan.
Tetapi kemarin dari pre-match conference yang digelar di Selangor yang dihadiri oleh Bima Sakti dan juga Hansa Muyama.
Tim menyatakan bahwa itu bukanlah menjadi sebuah masalah karena masih ada pemain-pemain lain yang bisa mengisi kekosongan dan memiliki kualitas yang sama atau tidak jauh berbeda dengan para pemain yang akan absen malam hari ini.
Untuk posisi Hansamu Yama kemungkinan akan diisi oleh Ricky Fajrin yang akan kembali masuk ke pos defender atau menjadi palang pintu pertahanan dari Indonesia.
Sementara itu posisi Hargianto masih bisa diisi oleh Hanif Sabandi yang kemarin juga absen pada saat melawan Kamboja.
Karena terkena kartu merah di pertandingan.
Sebelumnya. Sementara itu di lini depan ada nama Ezra Walian yang juga sudah mencetak satu gol pertamanya untuk Indonesia di ajang SEA Games yang bisa mengisi pos lini depan bersama dengan Septian David Maulana.
Itu artinya Indonesia meskipun dalam kondisi yang cukup pincang, tetapi pelapis-pelapis mereka juga tidak bisa dikatakan memiliki catatan yang buruk karena statistiknya pun secara pertandingan dari pertandingan satu ke pertandingan lainnya juga cukup baik.
Dan diharapkan ini tidak mempengaruhi permainan dari tim asuhan Louis Mia.
Yang dipastikan masih akan turun dengan formasi yang sama, yaitu 4-2-3-1, di mana posisi atau serangan-serangan ini akan dilancarkan dari lini tengah dan juga lini sayap yang memiliki kecepatan-kecepatan tinggi seperti Febri Haryadi di sayap kiri ataupun juga Saddil Ramdani di sayap kanan.
Masih ada nama Osvaldo Haay dan juga beberapa nama lainnya yang bisa menjadi daya gedor serangan Indonesia. Hanum dan Rian. Baik, Mardika, selain tadi hitung-hitungan di atas kertas, pola permainan juga sudah terlihat. Lantas bagaimana juga dengan faktor lain untuk menunjang jalannya pertandingan yang pastinya akan panas ini? Pengamanannya seperti apa? Dan juga
baik marlika selain tadi hitung hitungan di atas kartu

Di kualifikasi Piala Asia Indonesia kalah 3 gol tanpa balas. Dan kalau kita bicara lagi sedikit tentang statistik pertandingan, ini adalah pertandingan ke-16 di ajang SEA Games dan 15 pertandingan sebelumnya berakhir.
Dengan cukup seimbang begitu.
Enam kali kemenangan Indonesia dan 6 kali.
Kemenangan Malaysia dan tiga kali.
Lainnya diakhiri dengan skor.
Imbang dan dua di antaranya berakhir dengan
Drama adu penalti, satu dimenangkan oleh
Malaysia dan satu lagi dimenangkan oleh
Indonesia. Maka siapa pun yang akan menang.
Hari ini akan menambah
Rekor kemenangan untuk.
El Clasico di Semenanjung Melayu ini.
Kita akan melihat seperti apa.
Jalannya pertandingan dan tentu Indonesia.
Berharap mereka bisa lolos ke final.
Dan menyabet emas pertama.
Setelah terakhir Indonesia menyabet.
Emas di ajang sepak bola pada tahun
Rian dan Hanum.
Baik, Mahardika, ini tadi istilahnya.
El Clasico di Semenanjung Melayu.
Oke sekali tentunya Indonesia yang harus nambah poin.
Mahardika, sedikit beralih ke
Cabang atletik ini terkait.
Dengan waktu recovery.
Pelari ini dari jarak yang 10.000.
Ke jarak yang 5000 waktu recovery-nya.
Hanya 20 jam. Bagaimana bisa
Sesingkat itu Mahardika sebetulnya.
Peraturannya seperti apa sih?
Ya, betul sekali Hanum. Ini terjadi
Pada Trianingsih.
Pelari jarak jauh andalan Indonesia pada saat
Ia turun di nomor 10.000 dan.
Mendapatkan medali emas keesokan harinya.
Kurang dari 20 jam ia sudah harus.
Bertanding kembali di nomor lima.
Ribu meter dan hasilnya.
Memang tidak cukup baik, tidak cukup memuaskan.
Dan juga sedikit.
Mengecewakan untuk Trianingsih sendiri.
Karena ia hanya mendapatkan satu medali perunggu.
Saja di nomor 5000 meter yang seharusnya.
Ia pun mendapatkan medali emas.
Di nomor itu. Dan ini diakui.
Bahwa menjadi kendala juga soal penjadwalan.
Ketika ia menjadi juara pada malam hari.
Di nomor 10.000 meter ia harus mengikuti tes doping.
Pagi dan pagi harinya.
Kemarin pagi ia harus sudah mempersiapkan lagi.
Untuk mengikuti perlombaan di nomor 5.000 meter.
Sehingga fisik mereka terkuras.
Idealnya memang kalau saya mengutip.
Pernyataan dari Trianingsih seharusnya.
Pertandingan itu secepat-cepatnya.
Dimulai pada malam hari atau idealnya.
Dilakukan keesokan harinya.
Dan hal yang sama pun akan terjadi.
Akan turun di nomor 5000 meter.
Putra di Stadion Bukit Jalil.
Setelah tadi malam juga memenangkan satu medali emas.
Di nomor 10.000 meter. Semoga saja.
Tidak menjadi dejavu dengan.
Apa yang dialami oleh Trianingsih begitu.
Sendiri malam hari nanti atau tadi malam.
Tidak mengikuti tes doping sampai.
Larut sehingga memiliki recovery yang
Sedikit lebih jika dibandingkan.
Dengan Trianingsih. Memang.
Penjadwalan ini pun diakui menjadi
Salah satu kendala tim atletik Indonesia.
Di Malaysia kemarin saya mewawancari.
Taufik Yudi, Kepala Bidang Pembinaan.
Dan prestasi dari PB PASI yang
Menyatakan bahwa penjadwalan memang agak
Sedikit janggal di SEA Games 2017 ini.
Khususnya untuk cabang atletik. Seperti
Maraton yang digelar terlebih dahulu.
Lalu nomor-nomor yang lebih kecil.
Digelar kemudian, padahal untuk dari lari.
Marathon untuk mengikuti lomba lagi.
Membutuhkan recovery yang cukup panjang. Tetapi
Tadi malam Agus membuktikan bahwa setelah ia turun di maraton,
Mendapatkan medali perak satu minggu kemudian.
Ia turun di 10.000 meter, ia masih.
Bisa mendapatkan satu.
Medali emas. Dan selain masalah
Non teknis terkait dengan penjadwalan.
Sejumlah hal non teknis lainnya.
Pun dikeluhkan oleh kontingen atlet.
Atletik Indonesia, di antaranya adalah.
Terkait dengan akomodasi dan transportasi.
Yang sempat menghambat atau menjadi kendala.
Tempat mereka menginap sempat berpindah beberapa.
Kali dan tempat mereka menginap pertama kali.
Memang tidak dikatakan begitu layak.
Untuk keperluan para atlet dan.
Transportasi atlet. Bahkan Trianingsih.
Dikabarkan harus menggunakan.
Untuk menuju ke venue atau tidak ada.
Penjemputan begitu. Dan ini.
Menjadi sedikit kendala meskipun.
Para atlet tidak mau memikirkan hal ini terlalu.
Mendalam begitu karena harus fokus pada
Pertandingan, tetapi ini akhirnya.
Diakui oleh kontingen atlet.
Atletik Indonesia, yaitu dari Taufik Yudi.
Yang menyatakan bahwa hal tersebut memanglah.
Sebuah fakta dan juga terjadi.
Saya belum mendapatkan konfirmasi.
Dari pihak Masok terkait hal ini. Kita akan
Menunggu seperti apa nantinya.
Konfirmasi yang didapatkan apa hal ini memang benar terjadi.
Dan apa keterangan yang akan
Masuk atau dari panitia dari.
Sea Games Malaysia yang akan.
Diutarakan kepada pihak media.
Hanum dan Rian.
Baik, Mahardika Utama, kalau dari pemaparan Anda
Memang ternyata cukup banyak juga sebenarnya.
Faktor non teknis yang mempengaruhi.
Performa atlet kita ya, namun kita
Lihat saja seperti apa nanti dan tentunya.
pastinya atlet itu sudah melakukan yang terbaik
Nggak boleh patah semangat ya. 2017 kali ini. Kalaupun
Kali ini belum beruntung, kita balas nanti dia.
Asian Games 2017. Benar sekali. Terima kasih, 2018 ya.
Dan kami juga akan
Hadirkan klasemen medali sementara.
SEA Games 2017 berikut ini.